Inilah perlengkapan alat sholat berupa sajadah dan mukena dengan motif tutul macan karya Amrina Rosyida
Perajin batik di Jepara, Jawa Tengah.
Tampilan motif tutul macan terlihat indah dipadukan dengan motif ukiran tumbuhan maupun hewan.
Menurut Amrina Rosyida, alasan tutul macan menjadi motif khas batik setiap karyanya karena ketertarikannya terhadap macan.
Satu lembar sajadah dibanderol mulai dari harga Rp125.000, sedangkan mukena dijual dengan harga bervariasi dari harga Rp200.000 hingga Rp500.000.
Selain memproduksi sajadah dan mukena, Amrina juga membuat produk lain seperti sarung, spray, selendang bayi,
Masker kain, dan taplak meja dengan hiasan motif tutul macan.